Dan melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan anggota Dewan Pers Imam Wahyudi di Jakarta.
Selamat siang, Bang Iwan.
Selamat siang, Hanum.
Bang Iwan, terkait dengan pengawalan dari Dewan Pers terkait kasus kekerasan di Munajat 212 ini.
Dari Dewan Pers sendiri, Bang Imam, bagaimana?
Intinya kan ini kasus ancaman dan juga penghalang halangan terhadap jurnalis.
Berarti ini sudah masuk kasus kriminal dan ini berarti itu kita menunggu dan juga memantau.
Bagaimana tindak lanjut dari aparat dalam hal ini pihak kepolisian.
Jangan lupa bahwa dalam menjalankan.
Tugasnya itu wartawan mendapatkan perlindungan hukum.
Tindakan dia dalam meliput, mengumpulkan informasi.
Itu adalah tindakan sah dan harus dilindungi oleh hukum.
Siapa pun nggak boleh.
Kemudian menghalang halangi atau melakukan tindakan.
Yang membuat kemudian kegiatan wartawan itu terhalang.
Karena mereka bisa dipidana.
Pidananya berat loh.
Ancaman hukumannya bisa pidana penjara 2 tahun.
Atau denda maksimal 500 juta.
Itu tertuang dalam Undang-Undang 40 tahun 99 tentang pers.
Ya, baik Bang Imam.
Untuk menghalang-halangi saja sudah terkena Undang-Undang Nomor 18 UU Pers.
Apalagi terkait dengan kasus kekerasan yang juga mendapatkan undang-undang pidana begitu.
Tapi Bang Imam, seperti kita ketahui juga bahwa banyak sekali kasus-kasus serupa sebelumnya.
Yang sepertinya tidak selesai begitu.
Dari Dewan Pers sendiri dalam menangani pedoman penanganan kasus kekerasan.
Terhadap pers ini seperti apa sih, Bang?
Apakah walaupun sudah cukup dikawal tapi kasusnya tidak ada yang selesai sampai saat ini?
Begini, saya koreksi.
tadi yang dimaksud adalah undang undang empat puluh tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Termasuk ancaman pidananya itu ada di pasal.
18. Nah, bicara soal kekerasan ataupun penghalang-halangan terhadap wartawan.
Ini perlu saya katakan juga bahwa.
Tegaskan juga bahwa ini harus kita bedakan.
Antara yang mana wartawan profesional dan mana yang wartawan abal-abal.
Kalau abal-abal tidak termasuk dalam lingkup perlindungan ini.
Tapi untuk wartawan profesional yang tengah menjalankan tugasnya secara profesional.
Itu berhak untuk mendapatkan perlindungan ini.
Dan selama ini kita selalu mengawal.
Masyarakat pers, termasuk juga dewan pers selalu mengawal.
Contohnya adalah misalnya kasus kekerasan atau penghalang halangan terhadap wartawan.
Yang meliput kasus penggusuran di ex Lanud, di Lanud di.
Sumatera Utara, di Medan, Sumatera Utara.
Dan kemudian juga kalau tadi tanyakan bagaimana prosedurnya.
Prosedurnya adalah setiap kali kami mendapatkan informasi ataupun pengaduan.
Yang kemudian di tengarai atau terindikasi bahwa itu penghalang halangan atau kekerasan.
Dewan Pers itu punya satgas penanganan kasus kekerasan terhadap wartawan.
Dan itu melibatkan.
Asosiasi atau organisasi profesi wartawan.
Dan kemudian itu diproses.
Dan kemudian kalau perlu menurunkan tim dari Jakarta, kita turunkan tim dari Jakarta.
Dalam beberapa kasus, sekali lagi bahwa tujuannya ini adalah untuk melindungi kemerdekaan pers.
Kalau ternyata kemudian diketemukan bahwa itu kekerasan itu terjadi karena wartawan tidak profesional.
Kita cukup fair untuk kemudian mengatakan bahwa atau kemudian ini apa mempersilahkan ini.
Diproses sesuai proses hukum yang berlaku.
Tetapi kalau kemudian saat itu wartawan tengah menjalankan tugasnya secara profesional.
Tugas profesional secara profesional, itu mereka wajib dan harus dilindungi.
Dan itu dalam beberapa kasus, misalnya termasuk Sumatera Barat.
Itu aparat yang melakukannya itu akhirnya mendapatkan sanksi termasuk pemecatan dari
tetapi kalau saatnya kekerasan itu dilakukan itu akan menjadi hal yang tidak bisa dilakukan
Kekerasan itu dilakukan oleh anggota masyarakat ataupun kelompok kelompok tertentu.
Itu memang kemudian harus mendapatkan sanksi pidana.
Jadi artinya bahwa itu diproses oleh polisi.
Kalau seandainya itu melibatkan aparat, itu dilakukan prosesnya dilakukan oleh Ankum ataupun oleh mahkamah militer.
Saatnya itu dilakukan oleh aparatur dari militer gitu.
Jadi intinya bahwa semuanya itu.
Sama harus diperlakukan sama gitu.
Siapa pun yang melakukan, sepanjang itu ada penghalang halangan terhadap wartawan.
Yang tengah melaksanakan tugas profesionalnya secara profesional.
itu tetap mereka harus dirindungi dan kemudian sepelakunya harus ditindak sesuai hukum yang berlaku

Begitu, dan terkait dengan dua kawan kami tentunya dari CNN Indonesia dan satu dari Transmedia Detik TV.
Yang juga mengalami kekerasan di Munajat.

Peliputan ini terjadi di ruang publik.
Di mana para wartawan ini memang sepertinya seperti biasa diperbolehkan untuk berada di sana begitu.
Namun terkait dengan statement yang dikatakan oleh pihak dari 212 Novel Bamukmin.
Semalam di salah satu program kami di CNN Indonesia mengatakan bahwa
Itu di luar tanggung jawab dari panitia begitu, dari Dewan Pers sendiri.
Mungkin ini juga untuk edukasi ke masyarakat.

Kita ini wartawan, jurnalis ini bisa meliput di mana pun tempat-tempat yang tanpa batas.
Dengan kaidah-kaidah jurnalistik yang sudah ditentukan begitu.
Mungkin bisa sedikit diedukasi juga ke masyarakat begitu, Bang.

Sekali lagi ingin kami sampaikan kepada masyarakat bahwa jurnalis itu adalah.
Mereka menjalankan tugas profesional dalam rangka untuk menjalankan.
Berdasar prinsip.
Kemerdekaan pers. Kemerdekaan.
Pers itu adalah hak asasi manusia.

Jurnalis melaksanakan kemerdekaan pers itu artinya menjalankan tugasnya itu dalam rangka mewakili kepentingan publik.
Jadi seandainya ada penghalang-halangan, itu yang dirugikan bukan semata-mata jurnalis atau perusahaan pers.
Tapi adalah terhalangnya kepentingan publik.
Oleh sebab itu kalau kita bicara soal perlindungan terhadap jurnalis, itu pada dasarnya ada perlindungan terhadap kepentingan publik.
Jadi sekali lagi, siapa pun yang merasa bahwa kemudian ada melihat atau merasa bahwa jurnalis itu melakukan tugasnya tidak sesuai dengan koridor profesi, silakan mengadu Dewan Pers.
Salah satu tugas Dewan Pers itu adalah menjaga kemerdekaan pers dan menjaga profesionalisme jurnalis.
Jangan main hakim sendiri.
Seandainya tidak puas, ya silakan mengadu ke dewan pers.
Jadi jangan sama seperti kita tidak puas dengan.
Tindakan-tindakan lain yang melawan hukum, melapornya ke polisi.
Dalam kaitan dengan pers, itu mengadunya ke Dewan Pers.
Jangan main hakim sendiri karena siapa pun main hakim sendiri itu berarti melanggar hukum.
Jangan lupa bahwa seandainya kemudian mereka yang memusuhi pers sama juga dengan musuh publik.
Jadi seandainya kemudian publik merasa bahwa ada pers yang bertindak tidak profesional, silahkan mengadu.
Itu bagian dari proses aturan mainnya gitu.
Yang terakhir Bang Imam.
Mungkin juga masyarakat masih belum terlalu umum.
Belum teredukasi dengan baik terkait dengan tugas-tugas jurnalistik wartawan itu seperti apa.
Apakah Dewan Pers juga melakukan sosialisasi terkait hal ini?
Supaya masyarakat juga.
Hal ini kami takut ini bisa men-trigger masyarakat.
Bahwa ketika ada peliputan, masyarakat tidak merasa nyaman dengan ini.
Dan akhirnya bisa melakukan main hakim sendiri seperti yang tadi Abang katakan.
Dari pengalaman kami selama ini dalam menangani kasus-kasus kekerasan.
Itu yang melakukan kekerasan.
Itu adalah pihak-pihak yang berkepentingan.
Apakah dia berasal dari masyarakat sipil?
Atau kemudian dari aparatus.
Jadi artinya mereka terganggu kepentingannya.
Dan kemudian kepentingan itu pada dasarnya itu bertentangan dengan kepentingan publik.
Maka kemudian mereka melakukan kekerasan.
Umumnya terjadi seperti itu.
Nah, bagaimana cara kami mensosialisasikan?
Selama ini salah satu tugas Dewan Pers adalah melakukan sosialisasi.
Bagaimana pers-pers itu melakukan tugasnya.
Sudah kami sosialkan pada publik.
Termasuk juga kepada masyarakat tentang bagaimana menghadapi praktek jurnalis abal-abal.
Itu sudah sampai kami sosialkan sampai tingkat dua.
Artinya pada tingkat kabupaten.
Bahkan dalam berbagai kesempatan.
Seandainya ada kasus kasus kekerasan.
Itu bukan semata-mata kami menangani kekerasannya.
Tapi selalu kami selipkan di situ proses sosialisasi.
Jadi apa pun sarananya.
Selalu kami gunakan untuk mensosialisasikan.
Tentang bagaimana tanggung jawab dan fungsi pers itu bagi publik.
Sehingga publik itu juga merasa ikut memiliki.
Karena pada dasarnya pers itu mewakili kepentingan publik gitu.
Termasuk melalui forum ini juga saya ingin selalu menekankan.
Bahwa ancaman terhadap kemerdekaan pers adalah ancaman terhadap kepentingan publik.
Bayangkan seandainya pers tidak diberi kebebasan.
Untuk mengumpulkan informasi.
Dan menyebarkan informasi.
Berbagai macam tindak kriminal.
Berbagai macam tindakan-tindakan.
Yang pada dasarnya mengkhianati kepentingan publik.
Akan terkubur di bawah permukaan.
Tidak bisa dibongkar oleh pers.
Dan kepentingan kepentingan yang mencederai kepentingan publik itu.
Tidak selalu berasal dari pemerintah atau aparatus.
Tetapi juga bisa berasal dari kepentingan-kepentingan kelompok.
Atau individu-individu di lingkungan publik sendiri.
Yang notabene adalah itu melawan kepentingan publik.
Jadi betapa fundamentalnya peran pers di sini.
Makanya kita sebagai salah satu pilar demokrasi begitu ya Bang ya.
Artinya bahwa demokrasi tidak akan ada.
Seandainya tidak ada kemerdekaan pers.
Karena pada dasarnya demokrasi itu adalah masyarakat menyerahkan sebagian dari kewenangannya itu kepada mereka-mereka yang terpilih.
Dan kemudian untuk mengontrol mereka-mereka yang terpilih.
Ataupun kepada siapa pun sekitar kita.
Termasuk sama anggota masyarakat yang lain.
Diperlukan adalah kemerdekaan pers itu.
Penyimpangan itu tidak disampaikan kepada publik.
Itu bagian dari kontrol atas penyerahan sebagian amanat publik itu kepada pihak-pihak yang diberikan amanat itu.
Kalau begitu Bang Imam, kita berharap, tentunya selalu kita berharap tidak akan ada lagi kasus-kasus intimidasi.
Apalagi persekusi seperti ini terhadap teman-teman jurnalis di lapangan sana.
Bang Imam, terima kasih.
Sekali lagi tindakan persekusi, ancaman dan sebagainya kepada siapa pun.
Itu sesungguhnya bertentangan dengan hak asasi manusia.
Ataupun bertentangan dengan hukum.
Apalagi kepada pers yang notabene itu mewakili kepentingan publik masyarakat yang lebih besar.
Terima kasih Bang Imam Wahyudi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Report.